Setelah Kamis kemarin memberikan pengarahan di Kopassus TNI Angkatan Darat.
Presiden Jokowi Jumat pagi memberikan pengarahan kepada Korps Brigade Mobil di Mako Brimob Kelapa II Depok.
Dalam arahannya, Presiden yang didampingi Kapolri dan Wakapolri mengapresiasi kerja keras.
Kekompakan dan kesigapan anggota BRIMOB dalam menangani aksi massa tanggal 4 November lalu. Penghormatan.
Walaupun dapat ditangani dengan baik, Presiden mengingatkan kepada Korps Brimob untuk taat kepada Pancasila.
Undang-Undang Dasar 1945 dan selalu waspada dengan ancaman terhadap negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan sebagai pimpinan tertinggi Kepolisian Republik Indonesia.
Saya perintahkan pada seluruh perwira.
Tetap waspada terhadap gangguan keamanan dan ketertiban di masyarakat.
Lagi, berikan pengayuman, perlindungan, rasa
Aman untuk seluruh rakyat tanpa membedakan asal suku, agama, dan golongan.
Jalinlah komunikasi dengan seluruh anak bangsa.
Ajak mereka untuk mengedepankan semangat persatuan, semangat kesatuan.
Semangat untuk menjadikan Indonesia sebagai Indonesia yang damai.
Indonesia yang tertib, Indonesia yang bersatu.
Presiden Joko Widodo melanjutkan safari militernya ke markas Korps Marinir di Cilandak, Jakarta Selatan.
Selain memberi arahan, Presiden kembali menyampaikan pesan.
Agar saling menghargai dan menjaga toleransi antar warga.
Sejumlah anggota marinir membopong Presiden Jokowi setelah melakukan inspeksi.
Sebelumnya, Presiden menyempatkan diri bersalaman dengan
Para prajurit dan mengecek kesiapan prajurit dari atas tank amfibi.
Ini kali pertama Jokowi menyambangi markas Korps Marinir sejak menjabat sebagai presiden.
Di hadapan ribuan prajurit Korps Marinir, Panglima tertinggi TNI ini memberikan pengarahan agar marinir selalu menjadi garda depan.
Menjaga kedaulatan NKRI dan loyal kepada Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.